Jambore Nasional ke-11 yang dijadwalkan sejak 2021 lalu.
Akhirnya digelar tahun ini di bumi perkemahan Pramuka Cibubur, Jakarta Timur.
Total ada lebih dari 11.000 peserta yang ikut dalam Jambore Nasional dari seluruh Indonesia.
Namun hanya dua regu dan dua pembina dari tiap kuartir cabang yang berangkat ke Jakarta.
Pada Jumat pagi, Presiden Joko Widodo hadir di sela-sela kegiatan Jambore Nasional.
Didampingi Menpora sekaligus Sekretaris Mabinas Gerakan Pramuka.
Zainuddin Amali, serta Kuartir Nasional Gerakan Pramuka Budi Waseso.
Jokowi mengapresiasi banyaknya ragam kegiatan yang diikuti oleh peserta.
Mulai dari melatih keterampilan hingga mempelajari isu lingkungan, teknologi, alam, dan budaya.
Ya, tadi saya ingin melihat kegiatan-kegiatan di Jambore Pramuka ini.
Dan saya melihat sekarang kegiatannya tidak.
Biasanya kan di alam mencari jejak.
Tadi saya lihat sudah bermacam-macam kegiatan.
Baik yang berkaitan dengan sampah plastik, untuk isu lingkungan.
Ada yang juga panjat tebing.
Dikenalkan yang dari daerah-daerah yang belum ada batik.
Membuat batik dan juga yang saya lihat tadi.
Anak-anak juga dikenalkan dengan teknologi.
Dengan digital, cara membuat website, cara bermain di e-sport.
Saya kira kegiatannya sangat beragam.
Keterampilan ada, teknologi ada, alam ada, budaya ada.

Ya.
Ketua Kwarnas Gerakan Pramuka Budi Waseso memastikan Jambore Nasional kali ini
Diselenggarakan dengan protokol kesehatan yang ketat.
Seluruh peserta wajib sudah mendapatkan 2 kali vaksinasi.
Serta mengikuti tes usap COVID-19.
Seluruh peserta wajib sudah mendapatkan dua kali vaksinasi.
Serta mengikuti tes usap COVID-19 sebelum dan setibanya di lokasi.
Selama rangkaian pun ada tim kesehatan yang selalu bersiaga.
Jadi dari seluruh provinsi.

Tujuh provinsi ya. Ini 514.
Kabupaten kota.
Pesertanya secara keseluruhannya sih hampir 12.000 ya.
Dengan tamu dari perwakilan mancanegara.
Ini dari seluruh Indonesia yang terpilih.
Jadi mewakili dari seluruh Kwarcab, ya, Kwarda.
Yang ini hari ini mengikuti kegiatan Jamnas ini.
Jamnas ini sampai tanggal 21.
Jambore Nasional ke-11 tahun 2022 ini sudah digelar sejak 14 Agustus lalu.
Dan akan berakhir pada 21 Agustus 2022.
Harapannya para perwakilan peserta dapat menyerap ilmu sebanyak-banyaknya.
Selama rangkaian untuk dikembangkan di wilayah asal masing-masing.
Fikri Adin, Jakarta.